Ya, meluasnya persebaran virus corona ini membuat hand sanitizer memang laku keras di pasaran.
Sehingga membuat cairan antiseptik pembersih tangan ini menjadi langka, bahkan harganya gila-gilaan di pasaran.
Nah, sekarang sudah hadir bersama kami dosen farmasi Universitas Indonesia, Bapak Sutriyo.
Yang akan mengajarkan kita nih, mengajak membuat hand sanitizer di rumah yang tentunya dengan formulasi sesuai standar WHO.
Kita akan simak bersama dalam One Minute Tips.
Oke, Pak Sutrio, kalau standar WHO ini apa yang sebetulnya dibutuhkan?
Bahan-bahannya apa aja nih, Pak?
Kalau untuk standar WHO ini ada tiga bahan sebenarnya yang dibutuhkan ya.
Oh, hanya sedikit aja.
Ini sebetulnya kalau kita lihat kan kayak bahan-bahannya kimia ya.
Memang tidak ada bahan-bahan yang kalau tersebar di media sosial sekarang tuh.
Nah, ini mudah tapi dibeli-belinya, Pak?
Ya, pada awalnya yang alkohol dengan yang gliserol itu mudah didapatkan di toko-toko kimia ya misalnya.
Tapi yang H2O2 memang agak terbatas.
Kenapa, Pak, agak terbata?
Memang harus hati-hati kita menggunakannya?
Ya, karena H2O2 itu kan ini apa?
Kalau.
Kadarnya tinggi dia lebih toksik gitu ya.
Oh, ya udah deh.
Kalau gitu berarti harus hati-hati banget nih ya dalam mencampurnya.
Apa yang langkah pertamanya nih, Pak?
langkah pertama yang harus kita lakukan apa pak saat membuatnya pak
Ukurannya berapa gitu.
Ya, jadi langkah pertama dengan standar rawit ini kan kita bisa buat.
Misalnya ini untuk 1 liter nanti ya.

833 mili. Oke, dicatat ya, 833.
Kalau alkoholnya nampaknya menjadi kuncinya ya Pak ya.
Iya, ini sebagai zat aktifnya, antiseptiknya.
Jadi kalau misalnya mau bikin-bikin di rumah sendiri ya.
Alkohol ini jangan sampai ketinggalan nih pemirsa.
Ini 96, tapi nanti setelah masuk itu jadi.
Setelah dicampur semua jadi 80%. Jadi
Aman ya buat ini ya.
H2O2.
O2-nya ini berapa, Pak?
Sebanyak 41,7 mili.
Itu harus tepat.
Perbandingannya emang berapa-berapa sih, Pak?
Alkohol berapa, H2O2 berapa, gliserol berapa.
ini berarti semuanya ya
Yang bisa dimasukkan.
Perbandingannya berapa tuh, Pak?
Nah, kalau alkoholnya itu lebih dari 2/3 ya.
Nah, ini diaduk ya.
Nah, kemudian ditambahkan dengan Gliserol. Gliserolnya berapa, Pak?
Ini 14,5.
Aku catat tuh pemirsa tuh.
Kalau mau
kalau lima belas mili juga tidak apa apa
Ini kalau H2O2 ini fungsinya buat apa, Pak?
dan glicerol ini fungsinya buat apa

Untuk supaya tangannya lebih lembut gitu ya.
Kalau H2O2 nya?
Itu untuk sebagai anti mikroba di dalam hand sanitizer.
Ini. Jadi kan ada kemungkinan kandungan spora, bakteri dan sebagainya itu akan dibunuh oleh.
Iya, dihilangkan lah ya.
Jangan sampai kita buat sendiri.
Eh, nggak tahu ini dalamnya ada mikroba atau
Nah, ini kan kurang dari 1 liter.
Jadi ditambahkan aquades.
Ini tadi kan yang gliserol ini kan agak cairan agak kental.
Jadi kita bilas dulu.
Ini menggunakan air biasa tuh gimana nih Pak ya?
Kan air suling ya.
Oh, air suling.
Nanti untuk di.
Volumenya ditambahkan sampai 100 mili ini tadi dengan air destilasi ya.
Kalau di rumah mungkin bisa dengan menggunakan Kalau air.
Mineral Biasa, tapi
Harus dididihkan dulu.
didinginkan baru bisa dipakai
Itu untuk meminimalkan kontaminasi mikroba yang ada di dalam air tadi.
Ya, dituang sampai ini.
Nah, ini sambil nunggu nih Pak.
Kan ada tuh Pak tersebar.
Dibuat dari lidah buaya, ekstrak daun sirih.
Itu menurut Bapak gimana tuh?
Jadi untuk lidah buaya, memang di dalam lidah buaya itu ada beberapa kandungan bahan yang mempunyai fungsi sebagai antiseptik. Nah,
Tapi kalau kita hanya menggunakan lidah buaya saja tanpa alkohol.
Kan kita tidak tahu konsentrasi bahan antiseptik yang ada di lidah buaya itu cukup atau enggak untuk.
Oh, jadi betul tapi cukup apa enggak? Nah,
Berarti yang benar harus gimana komposisinya?
Kalau dia digunakan sebagai tambahan untuk sebagai pelembut nanti di tangan itu tidak ada masalah itu.
Jadi intinya pokoknya alkohol ini harus dipakai ya Pak ya.
Nah, kalau ada juga yang pakai pembersih atau pemutih pakaian tuh Pak kan beredar tuh.
Untuk bersih-bersih ini, Pak, peralatan.
Sebenarnya efektif juga nggak itu?
Nah, di dalam cairan pemutih pakaian itu memang ada H2O2 ya.
Tapi di situ kan ada pemutih yang sangat sensitif, sangat keras terhadap kulit ya.
Ya, ada. Jadi itu sebenarnya kalau terhadap kulit ya ini apa? Ya panas kali ya, timbul efek yang kurang bagus.
Uapnya kadang-kadang suka bikin sesak juga ya Pak ya?
Termasuk juga untuk membersihkan barang, kayak remote katanya dibersihin pakai itu juga nggak boleh ya Pak?
Ya kalau benda mati memang bisa gitu ya.
kalau dikirimkan ini
Kalau ke tangan. Oh.
Jadi ini sudah siap ya Pak? Sudah teraduk sempurna.
Kemudian kita tuang ke sini.
Kita tuang ke tempat-tempat tinggi.
Oke, sambil menuangkan ini ke wadah yang sudah disiapkan.
Ini kami hadirkan kembali kepada Anda apa saja sih bahan-bahan yang dibutuhkan ya.
Tuh, sampai terisi penuh.
Ini kalau ditambahin pewangi juga boleh ya.
Kalau kita punya essential oil gitu ya.
Atau jeruk nipis gitu kali ya, diperes gitu.
Boleh gak sih, Pak?
Boleh kan ya?
Atau gimana? Ada peraturan?
Alam itu kan kadang ini stabilitasnya itu kecil gitu ya.
Jadi kadang kalau disimpan lama bahan alam itu beberapa kan mudah. Oh, jadi.
Giginya rusak.
Nah, kalau misalnya ini tanpa pewangi berapa lama?
Bisa bertahan berapa lama nih, Pak?
Ini cukup, ini lama nih.
Bisa beberapa tahun bisa cukup.
Ini kan hanya bahan kimia semua alkohol.
Oke, kalau gitu bisa dipakai dong, Pak.
Bikin sendiri kan daripada kita beli.
Ini yang sering salah persepsi di masyarakat itu menggunakan alkohol 70 ya.
Kalau alkohol 70 dibuat ke sini, alkoholnya nanti di bawah 70, jadi tidak efektif.
Oh, jadi tidak efektif.
Dan ini aromanya juga enak loh ya ternyata ya.
Ya, meskipun nggak dicampur sama bahan-bahan yang bikin wangi, tapi enak nih wangi kayak wangi jeruk nipis. apa-apa, tapi
Oke, Pak, terima kasih banyak sudah berbagi ilmu pada pagi hari ini.
Pak. Mudah-mudahan berguna bagi masyarakat.
Yang jelas kita harus hati-hati menggunakan bahan kimia ini, asal dengan bijak kita menggunakannya, Pak, sesuai dengan ukuran.
Iya, bisa jadi pilihan untuk Anda ya di saat hand sanitizer sekarang lagi langka ataupun harganya mahal.
Terima kasih sekali lagi Pak sudah bergabung bersama kami di Good Morning.
Selain rajin cuci tangan ataupun pakai hand sanitizer, praktik social distancing.
Nah, 1 meter ini juga harus menjadi hal yang patut diterapkan di seluruh masyarakat.